Halo, selamat malam. Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka menyatakan siap maju di pemilihan gubernur 2024 mendatang.
Bermodalkan elektabilitas tinggi, Gibran disebut akan menang mudah di Pilgub Jateng.
Namun ada juga yang mengarahkan Gibran untuk berkompetisi di ibu kota, bersaing ketat dengan sejumlah politikus kawakan.
Putra sulung Presiden Joko Widodo itu memiliki gaya politik anak muda yang unik dan berani untuk tampil beda dengan kebijakan istana.
Apakah ini jadi upaya Gibran keluar dari bayang-bayang bapaknya? Atau ini ancang-ancang memanfaatkan momentum?
Sebelum berakhirnya masa kekuasaan Presiden Jokowi pada Oktober 2024 mendatang.
Ancang-ancang maju Pilgub Gibran Rakabuming bersama saya Rifana Pratiwi akan mengupasnya selama 1,5 jam ke depan dalam Political Show.
Ada penugasan.
Tapi bukan berarti saya punya ambisi, enggak. Nunggu perintah, bukan berarti meh nyaguh ya.
Wali Kota Solo, Gibran Rakabuming Raka.
Menyatakan siap maju sebagai calon gubernur pada pemilihan gubernur yang akan digelar serentak pada 2024 mendatang.
Putra sulung Presiden Joko Widodo itu menyebut, apa pun penugasan dari partai, dia akan maju dalam Pilgub 2024 baik di Jawa Tengah maupun di DKI Jakarta.
Saya siap kalau ada penugasan, bukan berarti terus aku meh nyabut loh.

अच्छा। Katanya siap, tapi kalau ada penugasan.
Ya siap, kalau ada tugas ya.
Harus siap dong.
wali kata siap tapi gak ada penugasan
Punya ambisi, enggak. Saya itu nunggu perintah.
Editan ya.
Bukan berarti.
Meski masih menunggu keputusan Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
kesiapan gibran untuk maju di pilgub dua ribu dua puluh empat di respon positif

Oleh partai-partai pendukung Jokowi.
Kepada detik.com, Partai Kebangkitan Bangsa merespon positif niat Gibran.
Meski belum ada pembahasan langsung.
Ketua DPP PKB Daniel Johan mengatakan,
PKB sangat terbuka dengan Gibran.
Sementara Partai Amanat Nasional langsung menyatakan siap mendukung Gibran.
Wakil Ketua Umum PAN Viva Yoga Mauladi mengatakan,
PAN akan mendukung Gibran karena Gibran memiliki visi dan pekerja keras.
Apalagi, Gibran adalah representasi kaum muda yang terjun ke dunia politik.
Hal tersebut bisa menjadi energi positif anak muda untuk aktif di dunia politik.
Dan bisa memberikan warna baru dalam politik.

Terkait apakah Gibran nanti maju di DKI Jakarta atau di Jawa Tengah,
Viva menyerahkan sepenuhnya kepada mekanisme internal PDI Perjuangan.
Sebagai partainya Gibran.
Direktur Eksekutif Parameter Politik Indonesia Adi Prayitno menilai.
Gibran lebih berpeluang menang apabila maju di Jawa Tengah.
Adi mengatakan, selain Gibran populer,
Jawa Tengah menjadi kandang banteng.
Yang jadi basis pendukung PDI Perjuangan.
Sehingga Gibran akan dengan sangat mudah menang apabila maju di Pilgub Jawa Tengah.
Namun pendapat berbeda disampaikan Deputi Bapilu Partai Demokrat Kamhar Lakumani.
Meski Jawa Tengah jadi basis PDI Perjuangan.
Kamhar menyebut Gibran tidak akan menang dengan mudah di Pilgub Jateng.
Kamhar merujuk pada Pilgub Jateng 2018 lalu.
Pada saat itu Gubernur Jawa Tengah.
Ganjar Pranowo sebagai petahana.
Dijagokan berbagai lembaga survei akan menang mutlak.
Namun, ternyata perolehan suara Ganjar yang berpasangan dengan Taj Yasin Maimun.
Jaraknya tidak terlampau jauh.
Dengan perolehan suara pasangan Sudirman Said dan Ida Fauzia.
Beberapa lembaga survei memotret elektabilitas Gibran apabila maju di Jawa Tengah dan Jakarta.
Survei Carta Politika yang dilaksanakan pada

sampai dengan dua puluh tujuh september dua ribu dua puluh dua
Bila maju pada Pilgub Jawa Tengah.
Sementara elektabilitas Wakil Gubernur Jawa Tengah Taj Yasin Maimun.
Menempati peringkat kedua, tapi jauh di bawah Gibran.
Selanjutnya mantan Wali Kota Semarang Hendrar Prihadi.
Elektabilitas Gibran mengalami tren kenaikan.
Bila dibandingkan dengan survei Carta Politika sebelumnya pada Februari 2000.
Sementara pada survei Pilgub DKI Jakarta,
Tampaknya, Gibran harus bersaing ketat dengan nama-nama tokoh populer yang lain.
Center for Strategic and International Studies atau CSIS melakukan survei terhadap beberapa responden.
Dengan latar belakang peneliti, akademisi, wartawan, birokrat, dan politikus.
Pada 29 Maret sampai 12 April 2022.
Gibran hanya menempati peringkat 7.
Meskipun begitu, perbedaan elektabilitas Gibran tidak terlampau jauh.
Dengan elektabilitas nama-nama tokoh di atasnya.
Dengan modal elektabilitas tinggi tersebut.
Tampaknya hanya tinggal waktu saja untuk Gibran menyatakan maju di Pilgub 2024 mendatang.
Entah di Jakarta atau di Jawa Tengah.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Anda masih menyaksikan Political Show dan kita masuk ke segmen Electionpedia. Seperti tema diskusi malam ini, menakar peluang Gibran Rakabuming di pemilihan gubernur 2024.
Kita akan lihat bagaimana tren elektabilitas Gibran dan kandidat lainnya dalam kontestasi Pilgub.
Nah, kita akan lihat yang pertama adalah elektabilitas kandidat di Pilgub Jawa Tengah.
Kita sudah kumpulkan dari beberapa lembaga survei.
Ini adalah elektabilitas para tokoh calon gubernur Jawa Tengah.
Versi lembaga survei Carta Politika yang paling baru 20 sampai 27 September 2000.
Masih tinggi ya undecided votersnya di bulan September 2000.
Ini dengan sampel 1.200 responden untuk survei elektabilitas calon gubernur Jawa Tengah.
Kita lihat slide berikutnya.
Elektabilitas calon gubernur DKI Jakarta versinya Lembaga Survei Populi Center 26 Januari.
Sampai 1 Februari 2022, ini tahun lalu.
Dan yang terakhir ternyata nama Gibran Rakabuming Raka.
Pada tahun lalu Februari
Dengan total respondennya ada 600 responden di DKI Jakarta.
Kita lihat slide berikutnya.
Elektabilitas calon gubernur DKI Jakarta versi lembaga survei CSIS 29 Maret sampai 12 April 2000.
Ini surveinya bukan seperti survei pada umumnya.
Jadi yang menjadi responden adalah peneliti, kemudian akademisi, wartawan, birokrat, dan juga politikus.
Jadi bukan masyarakat biasa.
Tapi ada 170 responden yang mengikuti survei opinion leaders elektabilitas calon gubernur DKI Jakarta.
Tapi itu bulan April 2020.
Kita belum dapat datanya di bulan-bulan terakhir ini karena beberapa lembaga survei memang belum memberikan hasil surveinya tentang elektabilitas tokoh yang akan mengikuti kontestasi di pemilihan gubernur DKI Jakarta ataupun pemilihan gubernur Jawa Tengah.
Dan Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka buka suara terkait masa depannya di dunia politik.
Putra Presiden Jokowi ini mengaku siap maju di pemilihan gubernur.
pemilihan gubernur dua ribu dua puluh empat mendatang
Namun Gibran masih menunggu restu pencalonan dari Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri karena banyak yang mendorong Gibran maju di DKI.
Tak sedikit pula yang mendukungnya maju di Pilgub Jateng.
Bagaimana kemudian pertaruhan politik seorang Gibran Rakabuming Raka?
Saya akan menyapa malam ini sudah bergabung melalui sambungan Zoom ada Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka.
Selamat malam Pak Wali, Mas Wali.
Halo, selamat malam.
Selamat malam Mas Wali, sudah ada gambarnya? Oke.
Ini backgroundnya sangat menarik, nanti mungkin kita akan bahas. Oke.
Selain ada Mas Wali Kota Solo, Mas Gibran Rakabuming Raka yang berada di sambungan Zoom bersama dengan kami.
Di sini juga ada beberapa narasumber yang sudah bergabung secara live di studio.
Saya perkenalkan satu-satu dulu.
Yang paling ujung adalah.
Deputi KSP periode 2014-2019 sekaligus saya boleh sebut penasehat politiknya Mas Gibran.
Salah satu penasihat politiknya Mas Gibran, Mas Eko Sulistyo.
Teman politik, teman diskusi politiknya Mas Gibran.
Ada Mas Eko Sulistyo, ada Wasekjen PDI Perjuangan Mas Arief Wibowo.
Selamat malam, Mas Arief.
selamat malam juga mas eko
Ada juga Ketua Departemen Politik DPP PKS Nabil Ahmad Fauzi. Selamat malam, Mas Nabil.
Ini sama-sama muda nanti mungkin bisa memberikan masukan.
Ada Direktur Lingkar Madani.
Dhani.
Bang Ray Rangkuti, selamat malam Bang Ray. Malam.
Nah, karena ini sangat anak muda sekali, hari ini kita juga mengundang teman-teman Badan Eksekutif Mahasiswa dari Universitas Bakrie.
Yang bergabung melalui sambungan Zoom untuk mengikuti dialog kita pada malam hari ini.
Nanti teman-teman dari Universitas Bakri bisa memberikan pendapat ataupun bertanya.
Sekali lagi ini Mas Gibran adalah salah satu wali kota yang muda yang dimiliki oleh Indonesia.
Jadi kalian mungkin bisa nanti memberikan masukan ataupun kritik.

Anda akhirnya sudah memutuskan untuk maju dalam kontestasi pemilihan gubernur 2024?
Oke, belum memutuskan, tapi punya keinginan nggak, Mas Gibran?
Ya itu tadi belum memutuskan.
Belum memutuskan ya?
Tapi kalau misalnya kita lihat pernyataan pernyataan.
Yang muncul di publik, Mas Gibran tampaknya sudah memberikan isyarat-isyarat.
Untuk maju dalam kontestasi Pilgub.
Artinya sudah mempertimbangkan begitu next stepnya dalam dunia politik akan seperti apa, Mas Gibran?
Ya, kalau saya bukan tipe orang yang memberikan isyarat.
Oke, dan saat
CNN aja kalau bikin judul berita agak clickbait aja.
Oke, tapi sekarang tertarik nggak Mas maju pilgub?
Sudah saya jawab tadi, belum memutuskan.
Oke, jadi belum memutuskan ya.
Tapi misalnya nanti diminta oleh partai, oleh Ketua Umum PDI Perjuangan.
Untuk maju dalam kontestasi Pilgub, Mas Gibran sebagai petugas partai siap dong?
Saya ini bukan hanya sebagai kader partai.
Tapi juga sebagai kader warga.
Jika ada support dari partai dan warga, ya saya harus siap.
Oke, jadi siap apa pun support baik dari warga ataupun dari partai ya Mas Gibran.
Nah, Mas Gibran, tapi banyak yang menjagokan Mas Gibran ini maju di Pilgub Jateng.
Tapi banyak juga yang mendorong Anda maju di Pilgub DKI.
Kalau Anda sendiri menimbang-nimbang ataupun meskipun belum memutuskan ya Mas Gibran.
Kira-kira yang mana nih Mas di antara Pilgub DKI atau Pilgub Jateng?
Ya, sekali lagi saya belum memutuskan.
Tapi Anda mendengar dong ataupun banyak didorong untuk maju pilgub ya Mas ya?
Artinya banyak orang-orang di sekitar Anda yang mendorong untuk maju.
Dalam kontestasi Pilgub DKI ataupun Pilgub Jateng ya, Mas?
Ya, setiap hari ada dorongan seperti itu.
Oke, nah soal dorongan ini Mas Gibran sempat komunikasi nggak dengan Presiden Jokowi mungkin?
Sebagai orang tua begitu, mungkin sarannya Bapak.
kemarin kan habis dari perjalanan ke jokowi bapak juga berkata
Sana ngobrol soal pemetaan politik.
Saran beliau sebagai bapak seperti apa, Mas?
Enggak juga, saya tidak membicarakan tentang itu.
Kalau tentang politik saya malah lebih banyak bicara dengan Pak Eko.
Oke, nanti mungkin saya tanya lebih dalam ya dengan Mas Eko ya.
Jadi kemarin belum konsultasi sama Pak Jokowi soal pertimbangan maju pilgub ya?
Tidak ada konsultasi ya, Mas?
Ya, konsultasi kan tidak harus dengan presiden.
Kalau saya sih mengidolakan orang-orang lain selain Pak Presiden.
Ya, itu salah satu narasumber Pak Eko.
Oke. Ini ada Mas Arief juga loh, Wasekjen PDI Perjuangan loh.
Ya semua senior-senior partai, salah satunya Pak Wasekjen juga, semua senior-senior partai, semua politikus-politikus senior semuanya.
Oke. Mas Gibran, tapi sudah komunikasi mungkin ataupun dipanggil oleh Ibu Ketua Umum PDI Perjuangan, Ibu Megawati, untuk menimbang-nimbang tadi, mengukur langkah politik ke Pilgub 2020?
Kan salah satu idolanya mungkin Bu Megawati. Nah, kira-kira sudah konsultasi sama beliau?
Belum ada pembicaraan seperti itu.
Oke, tapi saya ingin tanya ya Mas, modalnya seorang Gibran Rakabuming Raka untuk bisa maju dalam kontestasi pilkada itu apa sih kalau menurut Mas?
Ya itu biar warga aja yang menilai. Biar menilai kinerja saya, portfolio yang pernah saya buat, ya biar warga aja yang menilai.
Tapi dengan penilaian warga Anda yakin dong Anda punya modal yang cukup kuat untuk bisa maju ke dalam next kontestasi pilgub gitu?
Ya, dilihat aja dari hasil survei yang tadi sudah ditampilkan.
Meskipun tadi agak
Nggak terlalu update ya, tapi ya itu dijadikan salah satu acuan lah.
Yang update belum ada nih Mas, kita belum terima nih.
Yang.
Oh, saya sih udah pegang.
Oke, nanti mungkin kita bisa minta ya Mas ya.
Nah, Mas Gibran, kalau sudah 2 tahun ini memimpin Solo, apa yang sudah dibangun sama Mas Gibran di Solo sebetulnya?
Ya kalau saya sih tidak perlu membesar-besarkan itu ya.
Biar warga aja yang menilai.
Warga sudah bisa menilai perubahan-perubahan yang terjadi di Solo ini dalam waktu kurang dari 2 tahun.
Perubahan-perubahan fisik dan lain.
Oke, bicara soal perubahan fisik, Mas, kemarin kan Pak Jokowi sempat ke sana ya, sempat ke Solo, kemudian melihat ternyata banyak infrastruktur ataupun pembangunan di Solo yang berkaitan dengan anak muda yang akan dibangun oleh Mas Gibran gitu.
Nah, mungkin bisa dibocorkan sedikit, Mas.
Ada Teknopart kalau nggak salah, terus ada beberapa yang lain juga gitu, Mas.
Ya bukan akan sih, banyak yang udah diresmikan kok.
Dan sudah dirasakan dan dinikmati.
Sudah banyak yang baru-baru, yang mangkrak saya selesaikan, banyak yang baru.
Oke, nanti kita main ke Solo diundang ya, Mas, ya.
Diajak jalan-jalan ya, Mas?
Boleh ya, Mas?
Mas, tapi soal perubahan-perubahan ini kita harus tanya ya, bahwa data BPS juga yang kami temukan ini angka kemiskinan di Solo juga cukup tinggi, Mas Gibran, dibanding di daerah lain di Jawa Tengah. Tanggapannya Mas Gibran seperti apa?
Sekali lagi Mbak, ini statement saya jangan dipotong ya. Ketika saya pertama kali menjabat, pertumbuhan ekonomi di Kota Solo minus 174. Ini challenge yang sangat besar untuk saya.
Pengangguran pasti tinggi di semua kota. Kemiskinan tinggi di semua kota. Tapi Mbak, sekali lagi ya, objektif aja lah. Lihat data BPS, data dari BI yang paling baru. Pengangguran terbuka sudah sangat-sangat berkurang.
Bandingkan sama kota-kota lain, pertumbuhan ekonomi di Kota Solo diprediksi itu 5,8 sampai 6,2, itu sudah di atas angka nasional. Jadi ya.
Ya kalau nyari data-data yang jelek ya nggak ada habisnya. Tapi silahkan pakai data terbaru dan perubahan-perubahan yang terjadi di Kota Solo itu.
Oke, artinya terjadi kenaikan ya Mas ya?
Ya pasti ada perbaikan. Semuanya mengalami permasalahan yang sama selama COVID.
Tapi lihat aja data terakhir.
Oke, ada perbaikan dari data angka kemiskinan di Solo.
Mas Gibran, selain soal angka kemiskinan yang tampaknya menjadi masalah saat ini di Solo, Anda kan ingin membangun tol lingkar di Solo ya.
Yang ditentang oleh tiga bupati di wilayah sekitaran Solo, Bupati Karanganyar, kemudian Klaten dan juga Sukoharjo.
Nah, ini diplomasinya Mas Gibran bagaimana untuk bisa mengambil hati ataupun meminta agar bupati-bupati ini nggak menolak, Mas?
Diplomasinya Mas Gibran ala Gibran seperti apa?
Sekali lagi tidak perlu dibesar-besarkan, tidak ada penolakan. Ini belum klik aja.
Kemarin sudah ketemu dengan para bupati, intinya ini siap dibicarakan.
Dan lagi pula ini untuk kebaikan bukan hanya untuk Solo saja, tapi kabupaten-kabupaten sekitar.
oke mas gibran mungkin mengambil gayanya pak jokowi diplomasi neja makassar
Oke, Mas Gibran mungkin mengambil gayanya Pak Jokowi diplomasi meja.
Makan begitu duduk bersama dengan para bupati di wilayah Solo di sekitarnya atau seperti apa?
Enggak sih, saya enggak pernah seperti itu.
Oke, jadi Mas Gibran punya gaya sendiri ya untuk bernegosiasi ataupun berdiplomasi dengan teman-teman politik yang berbeda pilihan begitu?
Enggak, ini bukan berbeda pilihan. Sekali lagi belum klik, belum duduk bareng aja itu. Jadi beritanya nggak perlu dibesar-besarkan ya.
Oke, soal itu, soal tol Lingkar Solo. Kemudian soal ini nih Mas, Mas Gibran kan kita lihat pembangunan di Solo ini berkembang pesat.
Nah, dengan berkembang pesatnya pembangunan di Solo ini, banyak yang mengatakan ini banyak pengaruh dari pemerintah pusat.
Karena faktor Mas Gibran ini anaknya Presiden Jokowi. Nah, tanggapannya Mas Gibran seperti apa?
Ya silakan, itu kan penilaian warga, tapi sekali lagi yang namanya pembangunan di Kota Solo itu.
Bukan hanya karena apa ya, dibantu menteri atau siapa, ada yang kolaborasi dengan swasta, ada yang kolaborasi dengan provinsi.
Ada yang berupa CSR, kemarin saya baru pulang dari Abu Dhabi, kita dapat CSR juga itu untuk pembangunan kita.
Jadi ya kalau orang berpikir seperti itu ya silahkan. Tapi sekali lagi pembangunan-pembangunan yang ada di Kota Solo ini.
Semuanya bisa dinikmati oleh warga dan.
Sekali lagi, pembangunan yang ada di Kota Solo ini nanti jadi trigger untuk percepatan pemulihan ekonomi pasca COVID.
Oke, Mas Gibran, sebagai anaknya Presiden Jokowi, Anda merasa sulit gak sih untuk keluar dari bayang-bayangnya Pak Jokowi?
Apalagi ini dunia politik gitu, Mas.
Saya tidak merasa dibayang-bayangi.
Jadi tidak merasa dibayang-bayangi oleh sosoknya Pak Jokowi begitu ya, karena Mas Gibran adalah Mas Gibran sendiri.
Pak Jokowi adalah dengan gayanya sendiri begitu, Mas Gibran?
Ya itu biar orang saja yang menilai, tapi saya tidak merasa seperti itu.
Oke, tapi kalau dilihat ada beberapa kebijakannya Mas Gibran yang berbeda begitu dengan pemerintah pusat dengan Presiden Jokowi.
Seperti pengadaan kendaraan dinas listrik.
Karena saya melihat itu bukan hal yang urgent.
Saya alokasikan anggarannya untuk yang lain-lain yang lebih berguna untuk warga.
Mas Gibran tahan dulu, saya mau minta pendapat nih dari narasumber di sini.
Nanti saya akan kembali lagi sama Mas Gibran.
Mas Arief, kalau melihat sosoknya Mas Gibran tadi ya, yang jawabannya singkat, padat, jelas, tapi sangat percaya diri dengan apa yang tampaknya sudah dilakukan ya di Solo.
Itu masuk kriteria PDI Perjuangan untuk memajukan.

jadi saya tidak merasa seperti itu
saya tidak merasa seperti itu

Menyangkut pilpres.
Kira itu anugerah Tuhan Yang Maha Kuasa untuk keluarga besar.

Jadi partai concernnya kepada urusan pileg. Tapi bahwa pilkada merupakan rangkaian dari pileg dan pilpres itu sudah pasti.
Nanti pada saatnya dalam satu rencana yang terjadwal dari Dewan Pimpinan Pusat Partai.
Tentu saja kita akan membicarakan tentang pemilihan kepala daerah serentak 2024 termasuk calon-calon kepala daerah.
Nah, seperti Mas Gibran, apakah nanti akan tetap di Solo atau mungkin dimajukan menjadi calon gubernur di Jawa Tengah atau di Jakarta atau di tempat lain.
Itu nanti kita bicarakan.
Seluruh calon kepala daerah kita lakukan assessment, ya, terutama menyangkut kinerja, menyangkut loyalitas, dedikasinya, dan juga kesetiaannya kepada partai.
Juga menyangkut apakah visi partai dijalankan dengan maksimal atau tidak.
Seperti yang dikatakan juga tadi, sebagai contoh yang menurut saya positif ketika Mas Gibran menyatakan bahwa akan siap jika ada penugasan.
Itu artinya memposisikan diri berlaku sebagai petugas partai, kader partai.
Maka siapa pun ketika mendapat perintah partai ya harus menjalankan perintah partai itu.
Jadi kita belum sampai pada urusan pilkada-pilkada, ya, urusan calon kepala daerah.
Tidak hanya Mas Gibran, tapi seluruh kader potensial kita yang nanti.
Barangkali akan dimajukan sebagai calon kepala daerah di seluruh wilayah, baik provinsi maupun kabupaten.
Belum diputuskan, belum dibicarakan, tapi sosok Gibran memenuhi syarat dong untuk maju kandidasi dalam pemilihan gubernur.
Yang belum ada penilaian, belum ada assessment.
Tapi melihat 2 tahun ini menjabat Solo sudah banyak perubahan, masa nggak masuk?
Tapi informasi, data yang kita terima, laporan yang kita dapatkan, Mas Gibran sebagai wali kota Solo bekerja dengan baik.
Tetapi itu kan nanti akan kita putuskan.
Sampai sejauh mana sosok Gibran, apakah tetap akan menjadi wali kota Solo atau menjadi gubernur Jawa Tengah.
Atau menjadi gubernur DKI atau mungkin mendapat penugasan lain, itu sama sekali tidak ada pembicaraan di Dewan Pimpinan Pusat Partai.
Selagi hari ini kita memastikan bahwa partai harus mampu menghadapi pemilu legislatif dan pilpres pada tahun 2024.
Tapi saya tegaskan juga pilkada adalah bagian dari.
Politik pemenangan partai di dalam pemilu tahun 2024 dan tentu ujungnya adalah pilkada serentak tahun 2024.
Oke, tapi menurut PDIP ini nggak kecepatan ya?
Kalau misalnya belum selesai satu periode atau periodenya.
Belum ada assessment apa pun, kan variabel yang kita gunakan banyak.
Instrumen yang kita gunakan untuk melakukan assessment terhadap setiap calon kepala daerah, tak terkecuali adalah Mas Gibran, itu banyak.
Jadi nggak bisa dengan perspektif yang tunggal.
Gak bisa dengan perspektif yang tunggal, tapi kalau kinerja menurut PDI Perjuangan cukup bekerja dengan baik.
Baik.
Nah, kalau PKS bagaimana melihatnya?
Kinerjanya seorang Gibran Rakabuming selama 2 tahun memimpin Solo sama nggak pendapatnya dengan PDI Perjuangan?
Bahwa sudah bekerja dengan baik.
Ya, jadi kalau kita mengacu kepada teman-teman PKS Solo, ini junior-juniornya Mas Eko katanya.
Terakhir Mas Gibran dapat ponten 7.
Itu apa maksudnya?
Belum terlalu extraordinary gitu ya, belum terlalu performa.
Tapi kan ini kalau tidak salah kan bulan Februari ini genap 2 tahun ya masa jabatan Mas Gibran.
Jadi itu penilaian sekitar satu tahun setengah yang lalu lah ada Ponten 7.
Kemudian ada beberapa perbaikan komunikasi, terakhir juga teman-teman PKS Solo sudah ketemu dengan Mas Gibran.
Jadi kalau beberapa hal-hal yang tadi belum selesai pada masa anggaran tahun 2022 kemudian dievaluasi.
Mungkin boleh jadi penilaiannya akan meningkat dari.
Ya sudah mulai ada tadi beberapa dikatakan ada perbaikan-perbaikan, tentu banyak catatan-catatannya.
Tapi dengan level ya, meskipun saya menganut pandangan bahwa Mas Gibran tetaplah Mas Gibran sebagai warga negara Indonesia.
Karena bukan, jangan kita bebankan pada sosok beliau sebagai anak presiden karena jabatan tidak punya keluarga.
Tapi ya realitasnya kan kita tidak bisa pisahkan itu.
Tapi kalau kita mau nilai objektif dengan berbagai macam.
Tadi ya variabel dukungan dari pemerintah pusat, swasta dan segala macam, tentu kinerja dari Mas Gibran harusnya bisa lebih.
Dengan semua support system itu harusnya bisa lebih extraordinary, nilai nggak 7 kalau menurut PKB.
Harusnya nggak tujuh.
Oke, tapi dengan modal kepemimpinan yang 2 tahun ini yang dengan nilai modal 7 tadi, cukup nggak modalnya untuk maju dalam kontestasi Pilgub?
Kalau kami sih melihatnya evaluasi harus di akhir.
jadi di ujung masa jabatan nanti dua ribu dua puluh empat
Harusnya kita bisa menilai secara objektif hasil kinerjanya.
Kalau 2 tahun mungkin banyak visi misi yang belum dicapai gitu, RPJMD jabatannya yang belum juga dicapai.
Jadi masih ongoing proses lah ya. Kita melihat pemantau kinerjanya seperti apa gitu, tapi belum ada bisa menilai secara final.
Tapi kembali kepada tadi ya, kalau dengan seluruh resource yang dimiliki harusnya tidak 7.
Oke, kalau resource yang dimiliki, support system yang dimiliki harusnya nilai tidak 7, bisa lebih daripada itu.
Mungkin 2 tahun lagi bisa.
Itu harapannya ya.
harusnya sembilan dua tahun lagi bisa tujuh
Oke, itu harapannya Mas Eko sebagai teman diskusi politik, sebagai penasehat politiknya Mas Gibran.
Tapi Anda melihat 2 tahun ini sepak terjangnya sosok Gibran dalam memimpin kota Solo sudah memuaskan atau gimana, Mas?
Ya tadi disampaikan ya, ini kan sebetulnya begini ya.
Satu problemnya apa yang kita diskusikan hari ini.
Satu, dalam tubuh internal partai itu belum ada.
Upaya untuk misalnya mempersiapkan.
Mau dia gubernur atau next tugas selanjutnya.
Sehingga dia supaya menyelesaikan tugas itu di Solo.
Itu ya, satu.
Nah, kedua adalah faktor eksternal dari masyarakat.
Dari tokoh tokoh, dari para lembaga survei yang kemudian melakukan survei dan sebagainya.
Nah, itu ya penilaiannya bisa dibaca itu ya.
Nah, dari semua itu saya justru menarik nih.
Misalnya tadi, dari sebelum kita acara ini.
Bagaimana saat kemudian ada pernyataan dari lembaga survei.
Kemudian Mas Gibran juga menyatakan siap seandainya ada tugas dari partai di mana pun.
Partai-partai ya, partai-partai koalisi pendukung semuanya juga mendorong.
Berbaris di belakang.
Nah, artinya apa?
Tidak hanya sebagai seorang pemimpin muda.
Tapi seorang pemimpin muda plus.
Yang bisa membariskan partai-partai.
Ini mohon maaf ya, bukan baris dalam pengertian.
Meskipun nanti proses soal penentuan.
Dia apakah ditugaskan naik ke Jawa Tengah, naik ke DKI atau kemudian lain.
Itu ada di partai.
Tapi paling tidak kemudian seperti ini.
Nah, justru inilah menurut saya.
Kalau kita mau bicara soal ini.
Ini lebih menarik dari bicara soal capres cawapres.
Stuck kan ini capres cawapres.
Coba ini yang dari PKS juga.
Sementara mohon maaf dari PDI juga pasti akan menimbang nimbang sampai ke putusan Ibu Megawati.
Nah, ini mereka hari ini.
Lembaga survei bicara soal Mas Gibran.
Semua udah langsung.
Nah, ini ada satu.
Tapi ini momentumnya kecepatan nggak, Mas Eko?
Persoalan kecepatan dan enggak tadi udah ada jawaban dari partai.
Ya, sebagai kadernya PDI Perjuangan.
Nah, saya yang kemudian ya sering diajak WA, WA dan sebagainya.
Saya melihatnya ada magnitude politik yang besar.
Nah, itu semua adalah karena penilaian kinerja.
Kalau misalnya Mas Gibran tidur aja.
Nggak akan ada survei yang membuat apa?
Tadi elektabilitasnya cukup tinggi.
Saya mau ke Bang Rey.
Bang Rey, apakah memang betul seorang Gibran Rakabuming memiliki magnitude politik karena faktor kinerja?
Sehingga bisa membereskan ataupun membariskan partai partai koalisi di belakangnya?
Atau memang faktornya Pak Jokowi juga kental di situ?
Ya itu juga nggak tunggal lah.
Salah satunya ya faktornya karena beliau anak presiden.
Dan oleh karena itu sekarang partai partai itu seperti berada di belakang.
Tadi disebutkan oleh Bung Eko ya.
seperti berada di belakang
Di belakang Mas Gibran.
Tapi itu belum tentu juga jujur.
Kalau sekarang sih ditanya.
Oh Gibran, Gibran.
Golkar belum tentu, bacaan saya ini ya.
Karena ada Ridwan Kamil di situ.
Yang sekarang sudah menjadi anggota partai politik Golkar kan.
Dan Ridwan Kamil kalau kita lihat di survei itu lumayan tinggi dibandingkan nama nama yang lain gitu.
Artinya apa?
Itu untuk DKI, untuk Jateng kan berbeda.
Loh, kan kita ini bicara DKI ini kan tadinya kan.
Ada DKI dan Jateng, ada dua pilgub sebetulnya yang beliau ini didorong.
Rey ini pengennya di DKI aja gitu loh.
Supaya nggak kejauhan dia.
Yang saya mau katakan itu.
Yang saya mau katakan itu sebenarnya.
Gibran itu kalau didorong ke DKI itu kecepatan kalau istilahnya itu.
Jadi itu kan lompat tuh namanya.
Baru satu periode yang.
Ada jalan tol, Re.
Tentu saja ada jalan tol kan.
ini maksudnya jalan tol
Ya, jalan tol itu belum tentu juga bagus.
Nah, jadi 4 tahun.
Dia kan 4 tahun masa baktinya itu.
Dibandingkan dengan Pak Jokowi yang 3 tahun.
Dan 4 tahun itu dalam satu tahun pertama ini.
Bedalah dengan Pak Jokowi ya.
Orang satu tahun pertama.
Indonesia udah mengenal beliau sebagai pribadi dari.
Katakanlah tidak ada.
Jadi ada gitu.
Kalau Mas Gibran ini nggak bisa dikatakan dari tidak ada jadi ada.
Itu sama seperti anak orang kaya raya.
Memulai bisnis yang ia sebut dengan nol.
Nol itu ya beda sama kita gitu loh.
Bekalnya beda ya.
Iya, bedanya nolnya Gibran itu dengan bedanya nolnya saya.
Itu jelas beda gitu.
Bedanya nolnya Gibran itu bapaknya presiden.
Infrastruktur politik sudah tersedia.
Duit nggak ada.
Popularitas nggak ada.
Apa nggak ada?
Oke, jadi momentum aji mumpung Anda melihat itu?
Ada momentum aji mumpung di situ.
Itu yang disebut tadi bagian dari tol itu.
It's okay, tidak ada masalah.
Cuman saya mengatakan pikir pikir deh.
Ya, yang apik gitu loh.
Nanti semua nyungsep gitu loh kira-kira tuh.
Karena DKI itu beda.
Dengan Jawa Tengah.
Kalau di Jawa Tengah sih kita sudah mengatakan mungkin.
Beliau nggak ada tandingan.
Kalau di Jawa Tengah belum nggak ada tandingan.
Kenapa harus ke DKI gitu loh.
Udah terbukti kok di Indonesia ini sekarang.
Magnet politik itu bukan hanya DKI kan.
Sekarang salah satu calon presiden yang paling populer itu datang dari Jawa Tengah.
Kenapa harus ke DKI Jakarta?
Seolah olah kalau ke DKI Jakarta lebih dekat jadi calon presiden.
Sekarang dari Jawa Tengah juga udah kedengaran kok.
Baunya sebagai calon presiden gitu.
Kalau bisa di Jawa Tengah dan bisa dikuasai, kenapa ke DKI Jakarta?
Yang rimbanya jauh lebih sulit gitu.
Kecuali tentu misalnya Mas Eko mau mengatakan.
You cari yang paling berat dong.
Jangan yang paling mudah.
Itu lain cerita gitu loh kira-kira.
Menurut Anda kalau Jateng lebih mudah dibandingin DKI pertarungannya.
Iya, kecuali filosofinya Gibran itu mau menantang dirinya untuk sesuatu yang jauh lebih berat gitu loh.
Karena menurut dia di Jakarta mungkin udah.
Ya dia mungkin boleh disebut hampir tanpa tanding gitu loh kira kira di Jawa Tengah.
Tapi dia nggak mau karena itu terlalu mudah kira kira gitu ya.
Dia mau nyari yang sulit DKI Jakarta.
Oh iya, kalau filosofinya itu ya cocok gitu loh.
Anda mau datang ke DKI Jakarta karena DKI Jakarta Anda akan berhadapan dengan nol yang lain itu gitu loh kira-kira.
Terakhir Mas Gibran.
Masih bersama dengan kita?
Wah, ini avatarnya ganti lagi nih.
Mas Gibran terakhir.
Anda disebut memanfaatkan ataupun melihat peluang aji mumpung ini.
Yang namanya jalan tol, jalan berlubang.
Ini semua kompetisi.
Sekarang sekali lagi saya objektif.
Sebutkan aja nama-nama anak-anak tokoh nasional yang pernah gagal dalam kompetisi.
nama nama anak anak tokoh nasional yang pernah gagal dalam kompetisi
Sebutkan namanya, berani nggak?
Ini semua kompetisi, bisa menang, bisa kalah.
Bukan karena masalah anaknya ini, anaknya itu.
Ini kompetisi, bisa kalah, bisa menang.
Nggak ada yang seperti itu.
Oke, jadi Anda siap apa pun hasil kompetisinya ya.
Kalaupun nanti misalnya Anda menang.
Ataupun Anda kalah dalam kontestasi pilgub gitu ya.
Baik itu di DKI ataupun di Jawa Tengah.
Ya, sekali lagi sebagai kader partai dan kader warga,
Ada perintah untuk maju, maju.
Ada perintah untuk tetap stay di Solo, ya tetap stay di Solo.
Oke, jadi apa pun keputusan.
Kompetisi yang kalah.
Itu hal biasa.
Oke, siap. Terima kasih.
Mas Wali Kota Solo, Mas Gibran Rakabuming Raka.
Atas penjelasannya tadi. Jadi nanti menunggu apa pun keputusan dari Ketua Umum PDI Perjuangan.
Perintahnya seperti apa ataupun keputusannya seperti apa.
Apakah Mas Gibran tetap di Solo?
Atau ditugaskan untuk maju pilgub di mana kita belum tahu.
Lihat keputusannya bersama seperti apa.
Terima kasih sekali, Mas Wali.
Sudah bergabung pada malam hari ini, sehat selalu.
Dan salam untuk warga Solo di sana.
Oke, dan setelah ini kita akan masuk lebih dalam nanti soal gaya politik.
Dan juga bagaimana seorang Gibran Rakabuming Raka.
Keluar dari bayang-bayang Pak Jokowi.
Apakah akan semudah itu?
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political.
Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show.
Dan kita masih bersama dengan para narasumber yang ada di studio.
Saya mau ke Mas Arief dulu, PDI Perjuangan.
Mas Arief, menurut PDI Perjuangan.
Kalau kita lihat tadi dari grafis elektabilitas.
Ini modalnya cukup ya?
Tadi kan kita sudah sampaikan ya.
Ada beberapa lembaga survei yang memotret.
Elektabilitasnya seorang Gibran Rakabuming.
Elektabilitas tahun yang lalu kurang lebih. Ya.
Untuk Jawa Tengah tertinggi Mas Gibran.
Untuk DKI beliau masih belum pada posisi di puncak.
Tetapi juga bisa relatif.
Saya ingin sampaikan misalnya Pak Ganjar Pranowo.
Dulu pertama kali nyalon gubernur Jawa Tengah.
Dengan elektabilitas rendah.
Dan kerja pemenangannya luar biasa.
Jadi saya kira ada banyak variable.
Yang mempengaruhi seseorang nanti untuk bisa dicalonkan sebagai.
Calon gubernur, calon bupati, wali kota, dan seterusnya.
Nah, tentu saja potensi elektabilitas pasti kita baca.
Tapi apakah dia menjadi faktor satu-satunya?
Tentu tidak, ya, tentu tidak.
Nah, hari-hari ini partai sedang memastikan proses pengorganisiran calon anggota legislatif.
Jadi masalahnya kita belum menyentuh sama sekali soal calon kepala daerah kita.
Tetapi saya tegaskan bahwa calon kepala daerah dalam konteks pilkada 2018.
Adalah rangkaian kerja politik yang tidak terpisahkan dengan pileg dan pilpres.
Nanti pada saatnya tentu kita akan pastikan.
Setidaknya setelah penetapan calon presiden.
Sudah dilakukan dan itu tentu saja menunggu.
Sekali lagi keputusan Ketua Umum Ibu Megawati Soekarno Putri.
Yang memiliki prerogatif sesuai dengan konstitusi partai kita.
Oke, Mas Arief, tapi kalau misalnya dilihat ya di berbagai media.
Ataupun di berbagai lembaga survei itu yang mendorong Mas Gibran ke Pilgub Jateng banyak.
Tapi di satu sisi banyak juga yang mendorong beliau ke Pilgub DKI.
Kalau dari teropongannya PDI Perjuangan dengan modal elektoral, dengan modal kinerja, dengan modal gaya berpolitik lebih cocok di mana?
Di DKI atau di Jawa Tengah?
Nah, itu artinya kita sudah mendorong, mengarahkan untuk memutuskan.
Apakah Mas Gibran maju di DKI atau Jawa Tengah.
Jadi belum sama sekali belum kita bicarakan.
Kita harus melakukan assessment yang menyeluruh, yang komprehensif ya.
Dan secara internal kami juga bahagia karena banyak kader PDI Perjuangan yang berpotensi.
Dan layak untuk mendapatkan penugasan partai di berbagai wilayah.
Nah, saya kira itu satu hal yang kita syukuri, tinggal nanti apakah keputusannya kepada si A, si B, si C, termasuk Mas Gibran.
Itu urusan yang lain. Tetapi ada yang mengembirakan bagi kami juga.
Beliau menyatakan siap untuk mendapatkan penugasan, siap untuk diperintah.
Ya, dan itu saya kira adalah contoh yang baik, teladan yang baik bagi setiap kader partai kita.
Jadi tidak ada keistimewaan bagi seluruh kader PDI Perjuangan termasuk Gibran Rakabuming yang anaknya Pak Jokowi.
Semua perlakuannya sama, kader partai diperlakukan sama.
Maka partai akan mengambil keputusan seobjektif mungkin.
Oke, jadi tidak ada keistimewaan ya?
Mas Nabil. Mas Nabil, kalau misalnya dilihat ya, ini banyak juga yang memprediksi.
Kalau misalnya Mas Gibran maju dalam kontestasi Pilgub Jateng itu merem aja itu udah pasti menang.
Dengan tadi modal elektoral yang cukup tinggi.
Tapi kalau misalnya di DKI, karena tadi Bang Rey sudah menyinggung ya.
Soal DKI dan PKS punya basis masa yang cukup kuat di DKI.
Apakah dengan merem saja juga akan menang atau akan lebih sulit nanti bertarungnya?
Ya, saya pikir kedua daerah ini punya karakteristik yang berbeda ya.
Jadi tentu setiap tokoh itu tentu harus akan melihat karakteristik yang akan dia masuki.
Jadi pada prinsipnya di mana pun Mas Gibran berada.
Apakah dia akan memilih DKI ataukah kemudian Jawa Tengah.
Satu hal yang pasti kan tentu dia akan.
Membuat banyak ya pertimbangan-pertimbangan, perhitungan langkah-langkahnya gitu.
Tapi kalau saya kemudian ingin merujuk kepada apa yang disampaikan oleh dulu Pak Jokowi.
Ketika beliau di DKI, kemudian beliau ingin mencalonkan presiden.
Saya juga ingin mengatakan yang sama gitu ya.
Kalau kemudian ya Mas Gibran sebagai anak muda, pemimpin muda di Solo.
Saya pikir kalau satu periode menyelesaikan seluruh permasalahan Solo kayaknya belum cukup.
Jadi kalau dulu Pak Jokowi mengatakan Jakarta.
Problem Jakarta akan lebih mudah ya diselesaikan kalau beliau menjadi presiden.
Saya ingin mengatakan juga, ya.
Problem di Solo akan lebih bagus, akan bisa lebih diselesaikan dengan baik.
Kalau Mas Gibran maju di Jawa Tengah.
Jadi ada kesinambungan gitu ya.
Jadi biarkan Mas Gibran berproses di Solo, menyelesaikan permasalahan Solo.
Kalau kemudian beliau pun mau menyelesaikan Solo dan menganggap ya.
Akan lebih mudah menyelesaikan problem Solo.
Sebagai bagian daripada Provinsi Jawa Tengah.
Ya mungkin bisa lebih baik di Jawa Tengah.
Itu pendapatnya Mas Nabil dari PKS.
Kalau pendapat penasehat politiknya.
Lebih cocok dengan gaya berpolitik yang seperti Mas Gibran?
Kemudian dengan apa yang sudah dibuat di Solo.
Lebih cocok di DKI atau di Jawa Tengah?
Mungkin sebelum ke situ lah.
Tapi statement Mas Gibran yang terakhir tadi sebetulnya cukup menarik ya.
Tentu karena di challenge ya.
Nah, ketika di challenge kemudian.
Mas Gibran menyatakan ya.
Ayo buka pertarungan siapa pun.
Nah, ini saya kira satu karakter lain ya.
Dari Mas Gibran, dari kepemimpinan Mas Gibran.
Yang menunjukkan bahwa dia seorang petarung.
Dia seorang petarung.
Dia siap apa pun ditugaskan dan sebagainya.
Dan roadmap untuk melewati itu.
Jalan terjal, jalan tol apa dia siap.
Nah, ini yang kemudian.
Ada.
Nilai positif ya.
Ketika dia melihat sebagai wali kota.
Sebagai politisi ya.
Kemudian pasti bertemu dengan sosok.
Yang disebut Pak Jokowi.
Ayahnya presiden dan politisi juga.
Nah, dalam konteks itu dia melihat.
Bahwa Pak Jokowi apa pun 5 kali bertarung.
Dalam situasi yang apa pun ya.
Saya mengikuti itu.
Di Jakarta, bagaimana saatnya.
Incumbent dengan dukungan partai yang begitu besar.
Logistik, jaringan, dan sebagainya.
Nah, ini yang juga pasti dilihat.
Ada lesson learned yang dipelajari.
Nah, ini yang membuat dia kemudian.
Atau paling tidak kemudian punya.
Karakter sebagai petarung.
Ini saya kira modal lain ya.
Modal politik lain dari Mas Gibran.
Nah, itu saya kira satu.
Bahwa dia seorang petarung.
Itu modal politik yang kuat.
Kalau menurut Mas Eko.
Tapi lebih cocok ini karakternya gimana?
Jadi kemudian ingin saya coba.
Apa challenge yang lain tadi.
Nah, di persoalan tadi ada bayang-bayang.
Ada fasilitas, ada apa dan sebagainya.
Dari sebagai anak presiden.
Nah, itu nggak bisa dinafikan.
Itu diterima juga.
Mau diapakan lagi?
Tetapi yang harus dilihat.
Mas Gibran ini tidur atau enggak?
Nah, ini tidur yang lain ya.
Pengamat itu yang mengatakan.
Iya, artinya apa?
Dia menjalankan sendiri.
Dia navigasi sendiri.
Dia lead sendiri.
Mau hubungan dengan Dubai.
Mau presentasi di Paris.
Dia temui ini.
Tidak hanya di elit.
Di kampung-kampung dia lead.
Dia ketemu Pak Karno.
Diapal semua tuh.
Dan tidak hanya itu.
Dia bungkukkan badan.
Dia tadi bilang.
Saya kadernya rakyat juga.
Selain kader partai itu.
Oke, jadi lebih cocok yang mana nih?
Dengan karakter yang seperti itu.
Menurut Mas Eko sebagai penasehat politik.
Nah, itu nanti yang menentukan.
Partainya Pak Arya.
Gak berani ini kayaknya disampaikan.
Kira-kira lebih cocok yang mana?
dengan gaya berpolitik seperti itu
Selama ini kan Gibran memimpin sebuah kota.
Oke, jadi lebih cocok.
Dan semua program programnya kan.
Karakternya program kota.
Saya kira cukup di situ aja ya.
Bang Rey, Anda memaknainya.
Ada yang mengarahkan ataupun.
Tadi Mas Eko mencoba mengarahkan bahwa.
Ini kayaknya tujuannya nanti di Pilgub DKI.
Ya, kalau saya sih sudah bisa mengambil kesimpulan ya.
Pertama karakter kota.
Kalau memang di Jakarta beliau akan bertarung.
Dibanding dengan Jawa Tengah gitu ya.
Jalan sulit, jalan mudah kita lalui.
Itu artinya mau sesulit apa pun di DKI Jakarta.
Akan kita lalui kalau memang itu jadi pilihannya gitu.
Kalau kita dengar penjelasannya Mas Eko.
Dengan tiga sifat itu.
Kayaknya tembakannya ke DKI Jakarta nih.
Dibandingkan.
Bukan kemudian harus kamu dahului begitu.
Roadmapnya akan ditentukan oleh.
Oh iya tentu.
Ada keinginan, ada.
Kita bicara itu aja.
Soal keputusan nanti ya tetap di PDI Perjuangan.
Keinginannya adalah ke.
Ibu kota ke DKI.
Ini keputusannya tetap di tangan ibu ketua umum.
Yang di belakangnya.
Mau ngarahin ke mana nih?
Bukan memutuskan loh.

Yang memutuskan ya PDI Perjuangan kan.
Mau ngarahinnya di Jawa Tengah.
Apa ngarahinnya ke?
Dki Jakarta gitu.
Cuma kalau penjelasannya Mas Eko tadi.
Rasa rasanya diarahkan ke DKI Jakarta.
Bukan hanya di Jawa Tengah.
Apakah nanti PDI Perjuangan berkenan?
Mencalonkannya di DKI Jakarta.
Itu nanti yang memutuskan Mas Arief gitu loh.
Kok saya mengarahkan gimana?
Kalau kita baca tiga karakteristik itu tadi.
Ya kan Karakteristik kok mengarahkan. Itu cocok.
Iya, itu cocoknya arahannya ke DKI Jakarta gitu loh maksud saya kan.
Bacaan pertama kota.
Ya DKI Jakarta dong.
Yang kedua adalah.
Di Jakarta dia memang akan bertarung betul betul sulit.
Yang ketiga adalah ini berjuang kita nih.
Ini petarung nih gitu.
Ya benar di Jakarta adalah petarung.
Dibandingkan di Jawa Tengah ya kan.
Kalau di Jawa Tengah boleh disebut.
Beliau bertarung dengan siapa?
Setidaknya kalau disurvey sekarang kan gitu.
Nah, oleh karena itu dengan tiga karakteristik itu.
Nampaknya mengarah ke DKI Jakarta.
Itu belum.
Saya Eko, Bung Eko.
Apakah Bung Eko ikut di dalamnya?
Aku nggak tahu.
Nah, siapakah nanti yang akan memutuskan?
Ya PDI Itu kesimpulannya Bung Ray ya.
Oke, tapi DKI menjadi salah satu alternatif tujuan kan, Mas Eko?
yang menjadi penasehat
Lihat bahwa DKI, Pilgub DKI salah satu tujuan yang mungkin bisa dilirik gitu.
Itu keputusan akhirnya.
Kalau kita mau jalan-jalan kan ngelihat.
Oh, tujuannya kira-kira ke mana.
Mas Arief nanti hanya melihat ke mana ini nih.
Nah, yang bekerja di belakang Mas Gibran ini.
Mau dikemanain nih?
Tadi menarik PKS.
2 tahun ngasih skor 7.
4 tahun ngasih skor 7.
Artinya nanti periode ini tutup bisa 9.
Nah, itu dia.
Oke, itu harapannya.
Itu harapannya Mas Eko.
Tapi artinya kalau misalnya memang.
Arahannya Mas Gibran ini akan ke Pilgub DKI.
Memang berarti ingin.
Mencetak ataupun mengikuti jejaknya Pak Jokowi dong.
Kemudian ke RI 1 maksudnya begitu?
Itu yang saya katakan tadi.
Sekarang sebetulnya kalau.
Dengan pertumbuhan teknologi macam macam dan seterusnya.
DKI Jakarta itu bukan satu satunya magnet politik gitu.
Jawa sekarang ada namanya Ganjar Pranowo.
Hanya jadi gubernur di Jawa Tengah.
Bukan di Jawa Timur loh.
Bukan di Jawa Barat.
Di Jawa Tengah gitu.
Ternyata popularitasnya tinggi dan.
Elektabilitasnya juga tinggi gitu.
Dan mengalahkan di gubernur Jawa Timur gitu loh maksud saya.
Nah, oleh karena itu.
Mantan DKI kalah nggak?
Mantan DKI kalah nggak surveinya?
Jawa Barat ini dan sebagainya.
Maksud saya kalau dilihat dari populer.
Kalau kita bicara populasi pemilih gitu loh.
Jawa Tengah, Jawa Barat.
Dibanding Jawa Barat dengan Jawa Timur.
Kan nggak ada apa-apanya Jawa Tengah kan kira-kira gitu.
Jadi banding itu aja dia bisa populer gitu.
Nah, oleh karena itu.
Kalau memang magnetnya ke RI 1.
Saya justru lebih mendorong beliau di Jawa Tengah gitu.
Supaya magnet magnet politik memang harus kita sebar.
Bukan hanya DKI Jakarta.
Karena DKI Jakarta udah dua kali nih.
Pak Jokowi dan sekarang Anies Baswedan kan kira kira gitu.
Sekarang ditimpe oleh Jawa Tengah gitu.
Besok kita berharap itu datang dari Jawa Barat.
Besok kita berharap itu dari Jawa Timur.
Bahkan kita berharap nanti bisa datang dari Papua gitu loh.
Sudah harus di exercise sedemikian rupa.
Kalau jadi gitu ya.
Mas Gibran untuk mau ke Jawa Tengah.
Setidaknya dua kali Jawa Tengah punya magnet.
Oke, itu untuk menghindari proses instan dalam politik ya.
Nah, yang kedua bacaan saya.
Ke DKI Jakarta memang pertarungannya kan sulit.
PKS kelihatan nggak tertarik tuh.
Saya juga nggak kelihatan Golkar akan dukung.
Apalagi setelah Pak Jokowi tidak menjabat.
enggak dia kan masih menjabat sampai dua ribu dua puluh empat
2024 yang Iya, tapi kan pilkadanya setelah Pak Jokowi tidak menjabat. Itu betul.
Nah, Gerindra apakah akan dukung?
Saya juga agak ragu.
Karena beberapa kader di Gerindra itu kelihatan potensial.
Nasdem juga saya kira akan punya calon kader yang lain gitu.
Oleh karena itu, ya sayang nih potensi yang udah kelihatan.
Di depan mata ada yang dapat direngkuh.
Dan itu bukan ecek ecek gitu loh jabatan itu gitu.
Kok tiba tiba harus didorong ke DKI Jakarta yang memang rimbanya.
Nggak kebaca gitu. Kecuali tadi disebutkan oleh Bung Eko.
Mas Gibran ini petaruh.
Dan jiwanya petarung.
Nah, kalau memang itu maksudnya ya bawalah ke DKI Jakarta.
Baik, pemikiran PDI Perjuangan sama nggak dengan Bang Rey tadi?
Bahwa paling tidak jangan melewati proses yang instan begitu.
Jadi jangan langsung ke DKI, di Jawa Tengah dulu.
Jadi magnet politiknya juga banyak.
Tidak melewati proses politik yang instan.
Tuh, tadi sudah saya sampaikan, kita ini belum melakukan assessment apa pun.
Soal calon-calon kepala daerah.
Tapi saya mau ingatkan, dulu ada seorang negarawan namanya Zhou Enlai.
Beliau mengatakan setiap kita wajib berjuang.
Jadi itu sesuatu yang biasa saja.
Bahkan Ibu Mega mengatakan kepada seluruh kader PDI Perjuangan.
Agar kita kembali pada menguatkan fighting spirit ya.
Spirit bertempur kita harus kita kuatkan menuju pemilu 2024.
Salah satunya adalah karena sudah pasti PDI Perjuangan hendak memenangi pemilu ya.
Karena itu perintah Kongres adalah harus hat trick di 2024.
Maka fighting spiritnya harus tumbuh.
Tapi itulah yang sebenarnya dulu menjadi karakter watak dari setiap kader PDI Perjuangan.
Dan itu sekarang kita gelurakan dan kita ikuti dengan cara mengorganisir.
Menguatkan lembaga partai secara serius di seluruh tingkatan.
Dan di seluruh lapangan partai yang dihadapi oleh partai.
Nah, bagaimana dengan Mas Gibran? Kita belum pernah memutuskan apa pun.
Membicarakan juga tidak ya.
Apakah misalnya nanti kalau.
Mas Gibran dicalonkan di DKI karena Pak Jokowi sudah tidak presiden akan lemah.
Siapa bilang, tergantung, jangan terlalu mudah untuk mensimplifikasi.
Dulu Pak Jokowi calon di DKI juga yang menjadi presiden masih dari Demokrat, ya bukan PDI Perjuangan.
Jadi saya kira tidak cukup signifikan untuk mengatakan bahwa situasinya akan tidak lebih baik.
Dari pengalaman yang pernah dilakukan oleh Bapak.

Tidak khawatir ya kalau misalnya nanti jelang berakhir masa jabatannya Pak Jokowi.
Kemudian pengaruh Pak Jokowi akan semakin melemah dalam berpolitik.
Dan itu akan berpengaruh terhadap karir politiknya Mas Gibran.
Tidak, ya. Kita punya banyak variable yang kita gunakan untuk memberikan satu ukuran.
Apakah si A si B layak maju di satu daerah tertentu atau tidak ya.
Kalau tadi ada karakter perkotaan dan seterusnya, ya itu relatif juga.
tergantung dari perspektif apa dan juga dari perspektif yang lainnya ya
Teori yang mau kita terapkan seperti apa, strateginya di dalam pemenangan juga bagaimana.
Nah, itulah yang sekarang kita pikirkan dan sudah kita rumuskan untuk menghadapi pileg.
Tetapi untuk pilkada tentu kita akan belajar dari banyak pengalaman selama kita memenangi pilkada di banyak tempat.
Oke, kalau menurut PKS apakah setelah jelang berakhirnya Pak Jokowi nanti memimpin?
Akan semakin melemah pengaruhnya, itu akan berpengaruh terhadap karir politiknya Mas Gibran.
Kalau menurut PDI Perjuangan enggak. Kalau PKS?
Ya, dalam konteks ini tentu saya juga sependapat bahwa variabel untuk mengukur ya tingkat kekuatan politik satu figur kan tidak tunggal. Ya.
Tapi ini kembali kepada kemampuan Mas Gibran ya membuktikan kapasitas ya kepemimpinannya.
Jadi kalau kita melihat pada dua perspektif, kapasitas untuk menang dan kapasitas untuk memimpin, yang sudah terbukti dari Mas Gibran kan kapasitas untuk menang.
Seluruh variabel yang dimilikinya tadi.
Semua keistimewaan yang beliau miliki.
Nah, sekarang yang harus beliau buktikan ya dengan sisa masa jabatan sudah 2 tahun dan sisa masa jabatan 2 tahun lagi adalah kapasitas untuk to govern-nya.
Sejauh mana dia bisa memanfaatkan ya seluruh yang dia miliki hari ini, termasuk amanah yang dia pikul hari ini sebagai wali kota.
Itu bisa dia deliver dengan baik kepada publik ya, bukan saja di masyarakat Solo tentu, karena Mas Gibran ini kan perhatian satu Indonesia.
Maka harusnya kalau dia sadar, dia akan memberikan yang terbaik di Solo. Sehingga itu menjadi investasi politiknya.
Maka untuk melihat apakah 2024 nanti pilihan di Jakarta, di Jawa Tengah atau apa, tergantung pada kinerjanya. Ya, makanya yang disampaikan oleh PKS Solo 7 itu dalam konteks warning juga. 7 ini kan satu angka yang ya kalau kita bicara margin error kan dekat dengan 5, bisa saja meningkat ke
Ya bisa aja nih PKS. Nah, gitu. Playing safe aja nih ngasih ininya nih.
Kalau sekiranya meningkat ke angka 9 dan Gibran mau ke DKI Jakarta, PKS dukung nggak?
Sampai dengan hari ini ya PKS tentu prioritasnya adalah kader.
Oke, itu jawaban aman itu. Oke. Pasti lah, semua partai pengennya internal dulu.
Bukan jawaban aman, itu artinya ada resistensi.
Oke, itu menurut Bang Rey.
Saya mau ke Mas Eko.
Mas Eko, untuk melepaskan diri dari bayang-bayangnya Pak Jokowi.
Kalau tadi Mas Arief tetap percaya diri bahwa tidak akan berpengaruh karir politiknya Mas Gibran.
Meskipun Pak Jokowi nanti sudah lengser.
Tapi kalau menurut Mas Eko, bagaimana kemudian melepaskan diri dari bayang-bayangnya Pak Jokowi?
Karena itu yang tampaknya membariskan semua partai saat ini di belakang Mas Gibran.
Nanti setelah Pak Jokowi tidak ada ataupun lengser begitu ya.
Apakah akan kesulitan nanti Mas Gibran untuk bisa membereskan ataupun membariskan partai-partai?
Saya kira begini, partai pasti melihat ya.
Baik partai PDI, partai-partai yang lain.
Karena di lokal pemerintahan di Solo itu kan PD Perjuangan.
Harus panjang sekarang PDI Perjuangan. Setelah HUT harus panjang. Perjuangannya. Terus.
PKS juga ada perwakilannya dan sebagainya.
Saya kira mereka bisa ngecek kan.
Mereka bisa ngecek.
Bagaimana pola komunikasi politiknya.
Nah, mungkin yang paling dekat adalah ketika saya kemarin pulang ya.
Di sana ada tradisi apa ini Gong Xi Fa Cai.
Sebelum itu ada Natal bersama.
Sebelum itu tentu kemudian ada perayaan yang agama mungkin ke depan akan puasa, menghadapi puasa.
Itu ada tradisi itu.
Nah, artinya apa? Ini sebetulnya adalah potret yang bisa diagregasi.
Sebagai pesan kepada nasional.
Bahwa kehidupan agama itu memang harus diprotek.
Kepala daerah itu harus tadi jiwa petarungnya ada.
Siapa berani saya akan hadapi.
Itu keluar loh dari Mas Gibran.
Nah, pernyataan itu butuh.
Penting buat masyarakat.
Memang ini ada di Solo.
Tapi silahkan daerah lain mengagregasi.
Karena saya dengar berita ada hambatan-hambatan di beberapa kepala daerah untuk menjalankan perayaan-perayaan agama itu.
Nah, ini saya kira satu.
Pola yang sama sekali apa istilahnya jauh dari dia anak presiden.
Karena apa? Sebagai anak presiden yang menjalankan pemerintahan, dia duduk aja nggak, istilahnya di rumah aja atau di kantor aja selesai itu.
Tapi enggak, dia lakukan itu.
Dia temui tokoh tokoh agama, dia semuanya.
Jadi Anda masih optimis meskipun sudah tidak ada perannya Pak Jokowi.
Dia kader partai.
Dukungan partai itu juga akan memberikan satu kekuatan buat dia ke depan, langkah dia ke depan.
Bang Rey, sebelum kita break ya.
Seberapa sulit kemudian nanti seorang Gibran setelah bapaknya tidak menjawab?
Nggak menjabat itu kan cuma relatif satu bulan ya.
Karena kan presiden dilantik Oktober seingat saya.
Tapi memang efek dari Pilpres 2004 di Februari besar pengaruhnya terhadap apa namanya.
Pertarungan itu tadi gitu.
Sebab kalau misalnya 2024 itu siapa pun pemenangnya jelas tanda kutip ya.
Wibawa presiden dengan sendirinya agak berkurang.
Bahkan mungkin jadi partai partai yang disebutkan tadi oleh Bung Eko.
Udah sibuk nih merapat ke presiden baru.
Meskipun belum dilantik gitu.
Jadi Pak Jokowi boleh disebut adalah presiden yang akan bekerja sendirilah nanti itu.
Dalam konteks ini tadi yang disampaikan oleh Mas Arief.
Dan saya tadi memberikan.
Satu pengalaman dari Pak Jokowi yang lima kali bertarung.
Dan itu menang ya.
Dalam kondisi di pilkada dan sebagainya.
Artinya apa? Apalagi kondisi oposisi loh.
Artinya yang menjabat presiden itu adalah partai yang sedang berkuasa.
Dan melawan partai yang juga apa?
Ini melihat modalnya Pak Jokowi dulu lima kali.
Artinya apa? Itu ada nggak akan jadi faktor.
Faktornya kecil, meskipun itu bagian dari faktor ya.
Saya mau mengatakan apakah wibawa Pak Presiden pasca Februari itu.
Masih dapat mendorong katakanlah Gibran untuk bertarung di DKI Jakarta.
Misalnya kita buat yang konkret konkret lah.
Nggak usah terlalu ngambang-ngambang banget nih perbicaraannya kan.
Saya mengatakan ya akan menurun.
Nah, soal berapakah presentasinya kita nggak tahu.
Tapi pasti menurun ya.
Secara umum ya presiden yang sudah terpilih di 2024 itu.
Meskipun masih ada presiden faktualnya.
Orang lihatnya udah presiden baru.
Dan negosiasi politik sudah ke presiden baru.
Dan negosiasi politiknya udah presiden baru.
Jadi kalaupun mereka tetap berada di presiden ya karena memang formalnya mereka masih di situ.
Tetapi negosiasi politiknya bukan lagi ke Pak Jokowi.
Kepada siapa presiden baru ini gitu loh kira kira itu.
Itulah makanya dulu ada perdebatan apakah dibuat terlalu panjang.
Antara pilpres dengan penetapannya itu dibuat pendek.
Salah satu untuk mengantisipasi kekosongan yang terlalu panjang ini gitu.
Karena itu versi pemerintah saat itu menginginkan cukup 2 bulan.
Antara pencoblosan di pilpres dengan pelantikan supaya tidak terjadi itu.
Nah, kalau kita lihat desainnya masih begini.
Ini soal berapa persentasi penurunannya.
Tapi yang jelas pasti turun ya, berpengaruh terhadap karir politiknya.
Gibran pada pemilihan gubernur.
Kita ingin tanya nanti setelah.
Di Jawa Tengah.
Kalau di Jawa Tengah mungkin agak stabil.
Ya, tapi kan menurut Anda nggak di Jawa Tengah.
Bacaan saya dari pernyataan-pernyataan.
Tapi mungkin melihat kondisi politik siapa yang menang pilpres itu akan berpengaruh kali ya.
Iya, tentu.
Setelah ini saya akan tanya ke teman-teman mahasiswa yang dari tadi sudah mengikuti diskusi.
Bagaimana tanggapan mereka tentang sosok Gibran Rakabuming?
Apakah mereka punya kritikan ataupun punya pernyataan ataupun punya pertanyaan?
Kepada para narasumber.
tapi kita harus jeda terlebih dahulu
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.
Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show.
Dan kita akan bergabung dengan teman-teman dari Badan Eksekutif Mahasiswa Universitas Bakri.
Yang dari tadi sudah mengikuti perbincangan dan juga diskusi kita pada malam hari ini.
Saya ingin sapa perwakilan dari teman-teman.

Niputu Purmayanti.

First ya? Iya, ladies.
Halo, apa
kalau bicara persa separuh sepertinya diperbaikan ya
Mungkin langsung saja ya ke pertanyaan.
Atau pendapat saya mengenai ancang.
Ancang Mas Gibran ini maju ke Pilgub. Yang pertama seperti kita ketahui ya, para narasumber di sini.
Bahwa Mas Gibran itu sendiri merupakan anak presiden dan sering kalanya ada banyak pendapat.
Publik mengenai Mas Gibran ini, bagaimana sih pendapat narasumber mengenai.
Pendapat publik yang mengatakan terdapat nepotisme terkait ancang-ancang Mas Gibran ini menuju ke
Pilgub ke depannya gitu. Oke. Dan pertanyaan saya yang kedua, jadi di sini saya memiliki dua pertanyaan.
Dan pendapat sebenarnya. Untuk yang kedua ini seperti yang kita ketahui kan Mas Gibran terkenal.
Di kalangan anak muda menjadi sosok anti kritik ya, karena banyak meme-meme dari Mas Gibran sendiri.
Pertebaran di Twitter yang menggait generasi muda juga untuk melihat Mas Gibran ataupun mendukung.
Mas Gibran seperti itu. Apakah itu menjadi salah satu trik Mas Gibran dalam menggaet anak muda?
Nantinya untuk depannya maju di Pilgub itu apakah tidak gitu? Itu sih pertanyaan saya.
Oke, bagus. Terima kasih nih Putu. Saya mau ke Rangga. Rangga, Anda terinspirasi dengan sosok Gibran atau malah
Justru melihat bahwa Gibran ini hanya salah satu tokoh yang memanfaatkan privilege orang tuanya.
Kalau menurut saya Mas Gibran itu sosok yang menginspirasi, terus juga dia punya cara kerjanya.
Sendiri. Nah, terus saya di sini juga mau berpendapat kalau Mas Gibran nanti ya, misalnya di Pilgub nanti.
Lebih baik Mas Gibran itu maju untuk Pilgub Jateng karena kalau menurut saya kalau udah ke DKI itu.
dulu karena mas gibran sini dulu kan masih berusaha di hari ini mungkin bye video terakhir pizz gan bagikan
kan masih muda terus saya juga mau tanya
menurut kamu ya

Kan masih panjang. Terus.
Memang Mas Gibran.
Ditugaskan sama partai untuk.
Ditempatkan di jabatan.
Mas Gibran akan punya sikap sendiri.
Nggak? Atau bakal ikut terus sama
Terima kasih Rangga dan juga Niputu. Saya langsung ke
Mas Arief. Mas Arief tadi pendapatnya.
Apakah ini bagian dari nepotisme?
Ketika kemudian Gibran Rakabuming.
Dari wali kota kemudian maju ke
Pilgub, dan yang kedua.
Soal trik tadi menggait anak muda mungkin nanti.
Silakan soal nepotisme tadi.
Ya, kan belum ada keputusan apa pun.
Akan menjadi calon gubernur.
Di provinsi yang mana juga belum ada keputusan.
Apakah nanti harus
Tetap melanjutkan sebagai wali kota.
Solo juga belum ada keputusan.
Jadi perbincangan ini.
Ketika ada satu pertanyaan.
Kepada Mas Gibran bahwa.
Kalau mendapat penugasan.
Siap. Nah, penugasannya juga.
Belum ada. Itulah sebabnya saya kira seluruhnya.
Terutama karena Mas Wali.
Kota Solo ini adalah kader PDI.
Perjuangan, maka setelah.
Tidak hanya kepada Mas Gibran tapi.
Kepada semua kader partai.
Yang menjadi eksekutif kita, baik gubernur.
Bupati wali kota untuk kemudian.
Penugasan selanjutnya seperti apa.
Tentu pada saatnya akan kita.
Putuskan ya. Itulah sebabnya.
Kita tentu hari-hari.
Ini lebih konsentrasi.
Kita kepada pileg ya dan.
Persiapan pilpres, tapi.
Kecuali soal capresnya karena itu.
urusan kewenangan dari ketua umum.
Nah, untuk pilkada saya katakan juga.
Rangkaian kerja politik.
Yang tidak terpisahkan dari.
Yang akan menentukan pada konstelasi berikutnya.
Terutama adalah strategi pemenangan.
pemilu kepala daerah tahun dua ribu dua puluh empat
Oke, jadi hasil pilpres nanti akan menjadi acuan dari
Pilpres dan Pileg.
Hasil pileg dan pilpres yang akan menjadi acuan dari
PDI Perjuangan untuk.
Mengkonsolidasikan ya ataupun.
Pemilu kepala daerah.
Nggak maju kan?
Jadwalnya kan masih November. Oke, jadwalnya masih November.
Meskipun banyak yang pengen maju ya.
Jadwalnya masih November.
Mas Eko, kalau tadi disampaikan oleh.
Teman-teman mahasiswa bahwa.
Ada gayanya sendiri, ada caranya sendiri.
Lekat dengan anak muda. Apakah itu memang
Triknya, gaya berpolitiknya untuk
Menggait suara anak-anak muda?
Kalau dilihat usianya.
Tambah 2 tahun. Nah, sebetulnya kan.
Masih masuk generasi.
Ke generasi yang berikutnya, generasi.
Genset jelas masih sangat.
Bisa. Beda dengan kami-kami ini.
Artinya itu memang karakter.
Dia. Itu adalah karakter.
Yang misalnya dengan.
Tadi Avatar dan sebagainya, saya udah.
Itu anak saya tuh. Kira-kira begitu.
Nah, artinya ada karakter itu.
Nah, tapi juga.
Ini semua kan.
Dia juga tidak hanya.
Dari aspek karakter itu.
Selama kemudian dia menjadi politisi.
Menjadi wali kota kan juga.
Berhubungan dengan beberapa.
Tadi Mas Ari.
Terus kemudian para pemimpin-pemimpin dari.
Partai-partai yang lain yang sering.
Ketemu dan sebagainya. Itu kan selalu.
Insight-insight yang ada di.
Yang itu bisa di make lah.
Bagaimana karakter dia.
Kemudian dengan insight-insight.
Politik yang dapat dari beberapa.
Tapi memang gaya berpolitiknya mencoba.
Untuk menggait suara anak muda ya, itu memang ceruk.
Politiknya Mas Gibran ya.
Nggak hanya Mas Gibran. Kalau kasih tahu ya.
Kemarin saya ini ada kelompok.
Forum OSIS ya, di sebuah daerah.
Jauh sekali Purbalingga.
Mereka berkumpul, mereka bikin tema tentang.
Perubahan iklim. Saya harus datang.
Saya harus datang karena ini platform.
Pemilih besok itu kalangan milenial.
Dan perubahan iklim itu.
Nomor dua yang digandrungi anak muda.
Kok tahu itu? Ya anak saya.
Oke, baik, baik. Itu memang ceruknya.
Mas, kita waktunya nggak banyak ya.
Jadi singkat-singkat saja. Mas Nabil.
Anda sepakat bahwa kecepatan kalau misalnya.
Tadi ada salah satu yang menyarankan Mas Gibran.
Ini kan bedanya dengan.
Jenjang karir profesional itu kan.
Ya, banyak variabel, ada momentum ya.
Ada kesempatan-kesempatan, ada.
Ya macam lah. Jadi sesuatu yang.
Tidak bisa kita.
Ukur dengan satu variable yang.
Jadi gimana nih menurut PKS? Kalau saya kembali begini.
Silahkan Mas Gibran sopan banget nih sama.
Memanfaatkan di sisa.
Masa waktunya untuk membuktikan dirinya saja.
Tapi kalau menurut PKS lebih
Baik Mas Gibran ke Jateng. Kalau kita.
Ya saya juga perwakilan anak.
Muda gitu ya. Saya ingin mengatakan bahwa biarkan.
Anak muda ketika dia mendapatkan.
Kesempatan dia buktikan diri semaksimal mungkin.
Dan berproses. Nikmati Nah, kebanyakan.
Dari kita ini tidak mau berproses.
Mengikuti dengan alur.
Dia ya sebagai personal dan juga.
Sebagai politisi itu akan semakin baik.
Jadi untuk berproses lebih baik.
Di Jawa Tengah dulu, kalau menurut PKS begitu.
Harusnya bahkan kalau perlu ya dua.
Dua periode lah di wali kota Solo biar.
Beres dulu semuanya. Oke, baik.
Bang Rey, karena tadi udah ya. Kita.
Waktunya, kita waktunya udah habis ini.
Terlebih dahulu karena setelah ini kita akan.
Saksikan penampilan dari.
Bagaimana tanggapan mereka tentang
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kenalin dulu sebelumnya teman-teman.
Hari ini, Bang, pembahasan dan diskusinya cukup panjang mengenai Mas Gibran Rakabuming. Ya. Oke.
Mas Gibran Rakabuming, seorang anak presiden, seorang pengusaha, dikenal aktif nge-gym dan jualan pisang di Sang Pisang. Betul. Betul.
Bukan, itu Kaesang. Oh, itu Kaesang. Kebalik, kebalik, kebalik. Tolong jangan dibeda-bedain gitu loh.
Mas Gibran itu adalah sosok yang kontroversial.
Bahkan terakhir di nikahan adiknya Mas Kaesang, cuman satu-satunya anggota keluarga yang nggak mau pakai baju adat Jawa.
Dia pakai baju singlet.
Itu anaknya Mas Gibran.
KPK dari bapaknya dong.
Bimbang antara milih menjadi gubernur DKI atau bimbang menjadi gubernur Jateng.
Oh, pilih DKI atau Jateng. Yes. Makanya bimbang.
Wajar kalau dia milih antara Prima.
Agama atau kumon itu namanya bimbel.
Oh iya, itu namanya bimbel.
Dan lagiannya kalau kita ngomongin masalah Mas Gibran.
Tadi pembahasannya juga ada.
Begini, Mas. Kalau aku ya Mas ya, setuju. Kalau misalnya Mas Gibran ini tidak mencalonkan di Jakarta.
Loh, kenapa gitu?
Bukan apa-apa kalau Mas Gibran mencalonkan di Jakarta dan menang.
Yang kasihan partai-partai lain, partai PKS juga.
Masa kalah sama bapaknya kalah juga sama anaknya?
Oh iya, benar juga, benar.
Benar, benar. Masa turun temurun.
Masa turun temurun kalahnya.
Benar, benar.
Jangan loh.
Tapi tadi kalau kita lihat ya, tadi Mas Gibran juga gabung di Zoom.
Terlihat dia kayaknya tuh nggak mau disangkut pautkan dengan Pak Jokowi ayahnya.
Oh iya, betul.
Gini, Mas Gibran, kita mau mohon maaf dulu sebelumnya.
Ayahnya Mas Gibran itu adalah Pak Jokowi.
Apa pun yang Mas Gibran lakukan, pasti orang akan berpikir anaknya Pak Jokowi.
Lain kalau misalnya Mas Gibran adalah anaknya Epan.
Enggak, Epan siapa ini Bapak?
Nggak tahu Evan ini siapa.
Ada paman saya, Bang, pengangguran.
Itu dia mau ngapain juga nggak bakalan ada yang tahu.
Nggak ada yang mengaitkan dengan Epan.
Betul. Tapi yang salah itu adalah emang adalah stigma di masyarakat.
Bahwa kesuksesan seorang anak itu dinilai bagaimana dia bisa melampaui karir bapaknya.
Katanya kalau misalnya seorang anak itu akan dianggap sukses kalau dia ngalahin prestasi ayahnya.
Masalahnya ayahnya Mas Gibran ini adalah presiden Indonesia, Pak.
Mas Gibran harus jadi apa lagi?
Buat ngalahin Pak Presiden.
Aku tahu jadi apa.
Hari ini ulang tahun loh.
Hari ini ulang tahun loh Bu Mega loh.
Selamat ulang tahun Bu Mega. Selamat ulang tahun, selamat ulang tahun.
Tambah cantik dan berkarisma.
Tenang, tenang, nggak akan bisa dikalahkan sama Mas Gibran karena cuma Bu Mega yang bisa cantik dan berkarisma.
Itu dia, itu dia.
Tapi pada saat Mas Gibran jadi gubernur.
Tahu nggak yang paling kesel itu siapa?
Tetangga-tetangganya Mas Gibran.
Yang punya anak seumuran Mas Gibran dan masih nganggur sampai sekarang.
Ih, sering banget, Pak. Kita nih orang-orang biasa ya, Pak.
Sering banget dibilangin sama orang tua begitu.
Kamu tuh belajar yang rajin, cari kerja yang benar.
Lihat tuh teman kamu udah jadi pegawai BUMN.
Kita kejar masih bisa.
Masih bisa kita daftar jadi BUMN, masih bisa.
Tetangganya Pak Jokowi.
Kamu belajar yang benar. Lihat Gibran udah jadi wali kota Solo.
Bentar lagi jadi gubernur.
Gimana ngejarnya, Pak?
Susah banget itu pasti ngejarnya.
Itu anak tetangganya mau jadi apa?
Satu-satunya kesempatan jadi Bu Megawati.
Tapi pencalonan Mas Gibran jadi gubernur, ya.
Bahkan ada pakar yang bilang.
Mas Gibran kalau jadi gubernur di Jateng.
Merem kan pasti tidur gitu loh.
Nggak mungkin kan merem itu bangun.
Ya kan, ya kan. Maksudnya kan tidur aja jadi.
Kan nggak masuk akal.
Bakal terlihat aneh.
Orang lain kalau bangun tidur sikat gigi.
Masa Mas Gibran bangun tidur dilantik?
Ya, nggak mungkin.
Itu orang nanya, "Mas mau jadi apa?"
Dijawab jadi Bu Megawati.
Tapi kenapa kita ngomong Bu Megawati?
selamat ulang tahun buat bumn mejawati
Selamat ulang tahun juga buat Bu Megawati.
Mungkin satunya pesan dari kita terakhir ya.
Sebenarnya intinya.
Bebas, Mas Gibran mau di DKI, mau di Jateng, itu bebas.
Nggak ada yang salah.
Gak ada yang salah.
Selama rakyat memilih karena kinerja, bukan karena bapaknya siapa.
Kalau ada rakyat memilih karena bapaknya siapa, itu salah di rakyat.
Saya Aldo, terima Terima kasih.
Oke, aduh, sentilannya keras banget ya.
Jadi memilih itu hanya berdasarkan kinerja, jangan dilihat bapaknya siapa.
Karena kalau misalnya dilihat bapaknya siapa, ya itu berarti salah rakyat yang memilih.
Terima kasih sekali teman-teman dari komisi co.
Gian dan juga Aldo menutup diskusi kita.
Pada malam hari ini. Terima kasih sekali kepada Deputi KSP 2014.
Penasehat politiknya Mas Gibran.
Tadi ada orang yang nggak mau ngomong, Mas Eko Sulistyo. Selamat malam, terima kasih.
Sama-sama.
PDI Perjuangan Mas Arief Wibowo, terima kasih sudah datang lagi, dan Ketua Departemen Politik DPP PKS Mas Nabil Fauzi.
Dan juga Direktur 5 Bang Ray Rangkuti. Terima kasih sudah hadir malam hari ini.
Dan teman-teman dari Badan Eksekutif Mahasiswa.

Terima kasih teman-teman sudah mengikuti dialog kita pada malam hari ini. Sehat selalu.
Dan itu tadi perbincangan kita selama 1,5 jam ke depan.
Membahas karir politiknya Gibran akan seperti apa, kita tunggu keputusan akhir nanti di tangan PDI Perjuangan.
Kita ketemu lagi Senin depan jam 20.30 waktu Indonesia Barat. Saya Rifana Prati pamit.
Selamat malam dan sampai jumpa.